Tapi tadi minta penjelasan ke Menteri Perhubungan, ya semuanya sudah di.
Kalau dibandingkan dengan tahun-tahun yang lalu, saya kira tahun ini jauh lebih bagus, jauh lebih bagus.
Saya nggak melihat ada antrian yang sangat terlalu panjang.
Atau yang di airport, atau di stasiun, atau di terminal yang begitu ramai dan berdesak-desakan, saya lihat nggak ada.
Tapi terkait antisipasinya seperti apa, Pak? Apalagi
Manajemen yang baik ini diteruskan, manajemen yang sudah baik diteruskan.
Yang ada masalah kecil-kecil segera diselesaikan.
Saya kira perencanaan yang rapi akan memunculkan sebuah pelaksanaan yang baik.
Ini saya kira diorganisasi dengan sangat baik.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.